Tiara hadis pilihan.
Waduh, banyak banget ini tulisan Arab.
Tanda-tanda orang munafik ada tiga.
Kalian mau hadiah ndak?
Kalau mau hadiah.
Jawab dulu pertanyaan.
Ustazah Zafa ada nggak?
Sekarang kalian cari aja tuh.
Nanti kalau udah ketemu.
Salah satu telurnya.
Pasti ada hadiah.
Kita dikadalin Pak RT.
Teriak monyet yang.
Dan imut ini.
Jangan sampai dapat ibu tiri.
Lama banget kamu. Iya, Pak RT.
Iya, Pak Reet.
Itu Dek Safanya.
Langsung aja maju.
Aku lihat-lihatan lo sama Dek Safa.
Assalamualaikum, Pak RT.
Iya, ada apa ya?
Senyumnya itu loh.
Pak RT, ada yang bisa kita bantu?
Ya adalah, banyak.
Ngapain ya aku masih di sini?
Kabur dari rumah.
Ikut-ikutan kena bencana.
Untung masih selamat.
Mana kabur dari sini susah lagi.
Ada aja hambatannya.
Kenapa sih?
Pak. Bapak. Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Ini, Pak, jatuh tadi.
Ini buku-buku dari gudang pesantren yang ambruk.
Saya sudah minta izin sama Teh Sapa.
Iya, tapi bukan itu, Pak.
Ini bukunya tadi jatuh dari kardus itu.
Biar kata saya ini pemulung, saya tidak suka ditunjuk-tunjuk begitu.
Saya sudah jewer kamu.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Melihat Haikal tidak?
Tadi sih lihat di sana.
Tapi sekarang udah nggak tahu.
Ya Soleh ya.
Aduh, ke mana sih?
Kalian itu denger ndak sih?
Saya bilang itu kan ndak lihat.
Saya ini teh bukan hanya sama kalian.
Tapi saya ini teh.
Kamu jangan putus asa.
Aduh, ini lagi.
Ih, emang kenapa sih?
Mendingan kita cari aja si Haikal.
Mereka aneh banget.
Tahu ya, aneh banget.
Maksud saya kemari.
Saya ingin memberikan.
Melihat situasi pesantren Kunanta.
Yang dulunya berdiri.
Sangat gagah dan megah.
Dengan situasi seperti ini.
Pesantren Kunanta sangat.
Saya ingin membantu.
Supaya semuanya bisa mengungsi.
Di tempat saya.
Kayaknya Ustazah Safa harus pertimbangkan.
Kata kata Pak RT itu dan tawarannya.
Kira-kira rumahnya Pak RT Pian.
Bisa muat berapa puluh orang?
Jelas dong. Satu orang.
Itu tanah lapang apa tanah pot kembang tuh?
Ya emang sengaja lah.
Saya kan niatnya hanya mengundang satu orang spesial.
Itu mah modus.
Pak RT Pian, sebelumnya terima kasih.
Tapi maaf, saya tidak bisa terima.
Jatuh sebelah kiri.
Baiklah, jika ini memang sudah kehendak kalian.
baiklah saya akan menunggumu
Wabarakatuh.
baiklah saya akan menunggumu
Tuh kan, ini yang ditunggu-tunggu.
Buku apa ya?
Mutiara Hadis Pilihan.
Waduh, banyak.

Tanda-tanda orang munafik ada tiga.
Yang pertama, mengkhianati amanah.
Yang kedua, mengingkar janji.
Ketiga, berbohong.
Bohong.
Aku termasuk bohong gak ya?
Karena kan semua orang di pesantren ini.
Mengira bahwa aku adalah santri teladan.
Tapi kan sebenarnya bukan.
Kenapa ya aku nggak jujur aja dari awal?
Kalau aku bukan santri teladan.
Jangankan santri teladan.
santri aja bukan
Bukan.